Dan itu artinya El harus bayar penalti, Bu.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Dan satu hal yang gak bisa El terima.
Mike lakuinnya dengan curang.
Rifki masih menunggu.
Hasil tesnya keluar.
Sebelum dia menjalani operasi, Mil.
Semuanya hasilnya bagus.
Iya Mas, aku sama El.
Pokoknya doain emas sama Rifki ya.
Kamu harus sabar dan kuat ya, Mas.
Gimana keadaan Michelle sekarang?
Apa sudah lebih baik?
Alhamdulillah, Mas, sekarang keadaan El.
Baik-baik aja.
Sekarang dia lagi perform di kafenya.
Sekarang El itu lebih bersemangat.
Dia mau ngebahagiain botol kecap.
Kamu gak tahu ya?
Botol kecap itu.
Panggilan El untuk Rifki.
Dan kerupuk kulit itu.
Panggilan Rifki untuk El.
Anak-anak zaman sekarang.
Ya gitu deh, Mas.
Nanti kalau Rifki sudah sadar.
Rifki harus tahu.
Kalau Michelle sangat kehilangan dia.
Rifki pasti senang, Mas.
Nanti kabar-kabar lagi ya.
Kamu harus kembali semangat.
Kamu harus kembali sadar.
Kenapa kamu segitu cepatnya ngelupain?
Lupain aku dan nerima cinta yang.
Lain. Aku kecewa sama.
Kamu, Ra. Tapi aku nggak.
Kamu dari hati aku.
Kok sendirian aja?
Lo lagi nunggu someone ya?
Enggak kok, gue cuma sendirian.
Ih, apaan sih?
Orang gue mau jemput kakak gue.
Iya yakin nih, bentar, bentar, bentar.
Iya, Kak, aku di depan.
Ih, kakak, aku pakai baju warna kuning.
Aku tunggu di depan ya.
Oh iya Kak, ini kenalin Davin, teman sekolah aku.
Ya benar, saya teman sekolah dia.
Yaudah, yuk pulang.
Gue balikin ke Tasya besok aja deh di sekolah.
Penampilan kamu malam ini benar-benar bagus.
Kok muka kamu gak happy gitu?
Dari suara kamu itu bikin banyak pengunjung yang datang ke kafe saya.
Dan kamu harus pertahankan itu ya.
Mulai hari ini, besok dan seterusnya.
Kamu boleh menggantikan Michelle untuk menyanyi di sini.
Gimana kalau Michelle makin marah sama gue?
Kalau gue yang gantiin dia perform di sini.
Kamu.
Udah selesai performnya?
Ada yang udah gantiin posisinya El.
Dan Madam Pretty.
Udah.
Gak butuh El lagi.
Buat nyanyi di kafe.
Dan itu artinya El harus bayar penalti, Bu.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Dan satu hal yang gak bisa El terima.
Mike lakuinnya dengan curang.
Makasih ya udah nganterin gue.
Yaudah, gue masuk ya.
Lo kenapa sih?
Dari tadi perasaan gue dicuekin mulu.
Gue lagi kepikiran sama Mike.
Emang kenapa lagi sih, Mike?
Orang kayak Mike gak mungkin ngasih yang gratisan buat Michelle.
Ya minimal itu semua bisa bikin Michelle.
Jadi ngerasa punya hutang budi sama dia.
Kok malah ngegas?
Gue gak senang aja.
Gara-gara masalah ini lo jadi nyuekin gue sepanjang jalan.
Ngegasnya gara-gara gue nyuekin lo sepanjang jalan.
Kok lu kegeeran sih?
Ya udah kalau gitu gue cuekin aja tiap hari.
Eh, enggak.
Itu emang bener sih.
Gue gak betah dicuekin lo.
Makasih ya.
Kan mau balik kok ditarik. Oh iya, maaf ya. Ya udah pulang. Istirahat ya. Hati.
Terima kasih, terima kasih. Bagus.
Aku jelasin dulu sama kamu ya.
Gak perlu jelasin apa-apa lagi sama gue.
Ini emang kelihatannya buruk, tapi sebenarnya nggak kayak gitu kejadiannya.
Salah paham gue nya?
Gak ada salah paham.
Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri dan gue juga dengar.
Ini dia telepon aku.
Apa jangan-jangan dia mau jelasin semuanya ya?
Saya mau nanya, Michelle-nya udah pulang belum, Tante?
El ada di rumah, dia lagi ada di kamarnya.
Tapi kayaknya dia nggak mau diganggu, Mai.
Mungkin tante udah tahu soal saya yang gantiin Michelle live perform di cafe.
Iya, El udah cerita.
Tapi emangnya sebenarnya ada apa sih? Hah?
Iya tante, jadi ini semua emang cuma salah paham.
Dan saya bisa jelasin semuanya sama Michelle. Tapi.
Tapi saya susah kalau jelasin lewat telepon, Tante.
Saya harus ketemu langsung sama Michelle.